Dan kita beri sambut meriah kepada para juri kita yang akan hadir pada saat ini.
Dan mereka ada pakar etika dan fashion.
Dan juga yang kedua ada pakar entertainment.
Yang ketiga ada pakar pariwisata DKI Jakarta.
Dan fashion. Dan juga yang kedua ada pakar entertainment.
Yang ketiga ada pakar pariwisata DKI Jakarta.
Dan yang terakhir ada pakar.
Sosiolog anak muda.
Dan kepada para finalis.
Bisa balik ke.
Wah, cantik banget nih.
Udah punya pacar belum?
Boy, ini bukan saatnya kita bercanda.
Siapa yang bercanda? Orang aku gak bercanda kok.
Kamu bercanda itu.
Bercanda apaan? Aku kan nanya udah punya pacar belum?
Makeup aku udah bagus.
Udah bagus.
Udah rapi kan?
Eh, ditanyain dari tadi udah punya pacar belum?
Kok belum? Nggak laku ya?
Ya udah kalau gitu aku boleh nggak jadi pacar kamu?
Emang aku mau pacaran sama
Kamu. Biarin aja. Eh, kamu.
Jangan gitu, ntar rambutnya rusak.
Kan aku nanya sama kamu.
Kamu kenapa? Kamu nervous ya?
Ya iyalah Boy, siapa yang gak nervous coba?
Ini semua kan baru banget bagi aku pakai baju kayak gini, dandan kayak gini, terus mau tampil di acara yang kayak gitu.
Makanya aku deg-degan, aku takut nanti aku ngelakuin kesalahan atau apa.
Dan aku juga pengennya kita menang.
Sampai tangan aku dingin nih.
Si Ref lawannya tuh emang bagus-bagus semua ya.
Tapi kamu tenang aja ya.
Kalau kita bisa kasih yang terbaik.
Dan kita serahin semuanya kepada Allah.
Allah pasti kasih yang terbaik buat kita.
Para hadirin yang berbahagia, sebelum kita masuk ke sesi tanya jawab bersama juri,
Langsung aja kita saksikan, inilah dia penampilan dari AJ Band. Baru saja kita nikmati sajian band.